Saya Budi Adiputro dan Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected Stellar, aplikasi.
Jejaring sosial untuk berbagi kisah kini mulai digemari oleh para netizen di berbagai negara.
Seperti apa sebenarnya aplikasi ini?
Stellar merupakan jejaring sosial untuk berbagi kisah, baik itu berupa foto, video, ataupun teks.
Dalam aplikasi ini berbagai jenis medium itu dapat disatukan menjadi sebuah jurnal pribadi.
Sehingga pengguna dapat membagikan berbagai jenis kisah dengan visual yang menarik.
Stellar sebenarnya sudah hadir sejak tahun 2014 yang lalu.
Namun baru belakangan ini aplikasi jaring sosial itu menyedot perhatian para netizen.
Pasalnya, pihak Stellar baru saja mengumumkan ada modifikasi pada penampilannya.
Untuk memudahkan para pengguna bisa berbagi foto, video, ataupun teks pada aplikasi ini.